Ya, lalu bagaimana suasana Lebaran di Uni Emirat Arab, khususnya di Abu Dhabi?
Kita sudah terhubung melalui Skype dengan Duta Besar Indonesia untuk Uni Emirat Arab, Bapak Hussein Bagis. Selama
Selamat siang waktu Indonesia dan selamat pagi waktu Abu Dhabi, Pak Hussein.
Selamat pagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Pertama-tama saya ucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1438 Hijriah terlebih dahulu, Pak.
Pak, apakah saat ini sholat Idul Fitri di sana sudah dilaksanakan atau sudah selesai, Pak?
Sudah selesai kira-kira 1 jam yang lalu di Wisma Duta.
Oke, dan ini diikuti oleh hanya warga Indonesia atau warga sekitar banyak yang turut hadir di Wisma Duta juga, Pak?
Yang tadi hadir kurang lebih ada mungkin sekitar 1.000 orang.
Itu kebanyakan masyarakat Indonesia, ada tetangga-tetangga juga hadir.
Ada juga yang diaspora, yang suaminya atau istrinya orang Indonesia atau suaminya orang asing juga hadir.
Cukup ramai.
Mungkin pada saat ini Pak, ada sesuatu hal yang spesial nggak Pak yang sengaja dihadirkan kedutaan pada saat perayaan Hari Raya Idul Fitri kali ini Pak?
Kalau kita yang pertama kita buat di Wisma Duta, terus penceramahnya juga alhamdulillah cukup bagus.
Kita ambil satu Dr. Muhammad Taufan.
Dan yang lebih menarik lagi, kita juga punya banyak kegiatan sebelum Ramadan, sebelum.
Sebelum Idul Fitri kita ada banyak kegiatan.
Kita buat berbagai lomba.
Jadi alhamdulillah cukup ramai dibanding tahun yang lalu.
Oke, lalu suasana Hari Raya Idul Fitri di sana sendiri seperti apa, Pak?
Menarik sekali juga seperti Indonesia.
Ya, di sini juga banyak orang yang istilahnya mudik Lebaran.
Mudik Lebaran artinya orang-orang lokal itu banyak pulang ke.
Namanya misalnya Al Ain, ke Dubai, ke Ruwais, ke Sharjah, ke Umm Quwain, Ras Al Khaimah, Fujairah, dan sebagainya.
Sementara orang-orang yang bukan residen, misalnya orang Mesir, orang Bangladesh, India, juga banyak yang pulang kampung.
Dan untuk diketahui juga, alhamdulillah.
Pulang kampung ke Indonesia itu hampir tahun ini atau selama bulan

Orang. Jadi cukup banyak orang Indonesia yang pulang juga. Sama pembantu rumah tangga yang minta cuti Lebaran ke.
Jadi alhamdulillah menarik sekali.
Akibatnya jalan-jalan di Abu Dhabi, di Dubai relatif lancar sekarang karena lebih sepi. Gitu. Oke.
Pak, lalu di hari atau pada saat perayaan Idul Fitri ini di sana di Wisma Duta sendiri,
Ada hidangan khusus nggak Pak yang sengaja dihadirkan?
Mungkin bagi warga Indonesia yang tidak sempat pulang ke tanah air.
Sehingga untuk mengobati rasa kangen mereka pada tanah air dan juga berkumpul bersama keluarga, Pak.
Alhamdulillah kita memang menyediakan seperti ada opor ayam, ada lontong sayur.
Ada bakso, ada sate kambing, rendang, ada pecel, ada nasi goreng.
Ada juga yang makanan yang ada kue lapis, ada wajik, ada apem, ada nagasari, es cendol. Mostly ada semua, alhamdulillah cukup banyak.
Jadi semua komplit ya Pak, bisa mengobati rasa kangen warga yang tidak bisa pulang ke tanah air gitu ya Pak ya.
Baik, terima kasih Pak Hussein Bagis, Duta Besar Indonesia untuk Uni Emirat Arab.
Terima kasih kembali telah bergabung bersama CNN Indonesia.